Siapa yang tidak suka coklat?
Makanan yang bisa membangkitkan senyawa serotonin untuk menciptakan rasa bahagia ini tentunya digemari banyak orang.
Nah, tiga jenis coklat paling populer adalah dark chocolate, milk chocolate, dan white chocolate.
Perbedaan dasar dari ketiga jenis coklat tersebut di antaranya terletak pada warna, tekstur, serta rasa.
Dark coklat berwarna coklat pekat mendekati hitam.
Milk coklat berwarna coklat lebih muda atau terang, sementara white chocolate berwarna putih seperti susu.
Dari segi rasa, dark coklat memiliki rasa yang dominan pahit.
Milk coklat terdapat tambahan rasa manis, sementara white coklat adalah jenis yang rasanya paling manis.
Rasa beragam dari setiap coklat membuat orang-orang pun punya favorit coklat masing-masing.
Kalau milk coklat itu lebih lembut, lebih soft, dan juga lebih manis sih.
Aku supaya milk coklat supaya nggak terlalu pahit aja.
Lebih enak, lebih manis.
Kalau saya sih dark coklat ya.
Mungkin karena ada rasa dari keaslian coklatnya pahit-pahit, jadi saya suka gitu.
Kandungan dari tiap jenis coklat ini pun berbeda-beda, terutama kandungan bahan kakaonya.
Sementara white chocolate tidak memiliki kandungan kakao sama sekali.
Melainkan terdiri dari lemak kakao yang dicampur dengan susu, gula, atau krim.
Sehingga nutrisinya lebih rendah dibandingkan yang lain.
Selain bisa dikonsumsi langsung sebagai camilan, jenis-jenis coklat ini pun bisa diolah menjadi beragam makanan lain.
Biasanya paling banyak mereka bikin brownie sama cookie.
Itu dark chocolate tuh.
Jadi bikin-bikin kayak brownies sehat gitu.
Beberapa brownie-brownie vegan gitu, itu biasanya pakai dark chocolate gitu.
Kalau untuk yang milk coklat biasanya digunakan untuk lebih ke yang fun-fun gitu, Mbak.
Kayak untuk toppingnya, jadi lebih bukan ke base-nya.
Berdasarkan informasi kandungan, Dr. Gizi Rita Ramayulis menyatakan bahwa dark coklat adalah jenis coklat yang paling baik untuk dikonsumsi.
Karena tingginya kandungan kakao pada dark coklat, sehingga kaya akan senyawa flavonoid.
Namun disarankan untuk tidak mengkonsumsi coklat secara berlebihan.
Oleh karena itulah maka anjuran kita coklat itu tidak dikonsumsi untuk setiap hari.
Jadikan cemilan untuk per periode waktu aja gitu.
Tapi kalau mau dijadikan setiap hari akan berimbang ketika kita juga aktif bergerak, ketika juga kita rajin berlatih fisik.
Maka tidak ada masalah karena energi yang diperoleh dari coklat akan seimbang untuk dikeluarkan melalui gerakan kita tadi.
Nah, bagi Anda yang gemar mengkonsumsi coklat, dianjurkan untuk memperbanyak olahraga atau aktivitas fisik.
Hal tersebut guna menyeimbangi banyaknya kalori yang didapat dari coklat. Siva Maulida, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.